Kosa kata ini menjadi seksi sekarang.
Kita diminta untuk menjadi ahli memprediksi atau menerjemahkan.
Iya, kalau menurut saya kita melihat dalam konteks environment demokrasi ya.
Maka akan ada yang tidak happy dengan kata-kata itu. Oke.
Kalau jangan ganggu, yang tinggal itu kan tidak banyak yang di luar pemerintah.
Makanya mungkin Mas Adian tadi itu. Adian?
Paling kurang dalam posisi yang saya melihatnya tidak akan bergabung dengan pemerintah.
Maka apakah ditujukan kepada PDI Perjuangan?
Ini yang akan menimbulkan semacam perdebatan.
Karena dalam environment demokrasi itu.
Menurut saya justru ini kan perkataan yang disampaikan oleh seorang calon presiden yang akan dilantik.
Tentu dengan sistem presidensial sangat powerful Pak Prabowo nanti.
Kosa kata yang keluar dari pernyataan Pak Prabowo.
Siapa pun itu akan mempertimbangkan.
Kan ini dengan PDI Perjuangan dan dengan PKS belum ada pertemuan.
Sementara dengan koalisi partai-partai yang lain.
Jadi maksud dan tujuan dari Pak Prabowo.
Kayaknya persiapan apa yang akan dibangun nanti oleh Pak Prabowo.
Kelihatannya Pak Prabowo ingin dalam membangun negara bangsa nanti itu.
Tidak ingin ada rintangan rintangan.
Yang berkaitan dengan mungkin gitu ya.
Seolah-olah akan mengkritisi.
Jadi kalau Pak Prabowo lalu tidak bisa dikritisi.
Lalu disama sebangun dengan bahasa mengganggu.
Ini menurut saya sistem kita demokrasi loh.
Jadi masih bisa dikritisi.
Kalau kebijakan Pak Prabowo nanti itu tidak tepat.
Supaya tidak ada di apa ya.
Kesimpulan dari warga negara.
Dan publik akademis juga gitu.
Jangan-jangan Pak Prabowo akan mengarahkan gitu ya.
Tidak betul-betul ke sistem yang demokrasi.
Dalam memaknai pernyataan Pak Prabowo itu.
Orang yang punya latar belakang.
Dan itu tidak selalu bermakna.
Mengganggu dalam pemaknaan Pak Prabowo.
Dan beliau berulang kali juga menjelaskan.
Kalau apa pun yang lahir dari rival politik kita. Pemerintah.
Dalam hal ini misalnya nanti ada.
Dan yang di dalam pemerintahan itu salah.
Ada bangunan yang beliau sebut.
Di mana ada hal-hal yang prinsipil.
Baik itu posisi kita berbeda.
Pak Prabowo ingin fokus pada swasembada pangan.
Harus kita bangun kesepahaman.
Tapi menuju jalan ke situ.
Harus kemudian kita gotong royong.
Misalnya Pak Prabowo ingin terus berkomitmen.
Harus kita bangun komitmen bersama sama.
Jadi kalau terkait dengan kritik.
Bahkan Mas Budiman coba perhatikan.
Misalnya Pak Bro menyebutkan demokrasi kita Messi.
Itu tiga poin yang selalu disampaikan Pak.
Oh iya, dalam itu statement.
Yang dalam maksud untuk mendorong perbaikan.
Dan mendorong kualitas demokrasi kita.
Itu kualitasnya semakin terbuka.
Oh, ini Pak Prabowo adalah ancaman demokrasi segala macam.
Saya pikir itu justru prejudice yang berbahaya.
Ketika berhenti dari militer.
Itu adalah jalan politik demokrasi.
Dan semua track record beliau.
Seorang yang menjunjung tinggi demokrasi.
Tidak pernah itu Pak Prabowo mengancam orang lain.
Apakah memang statement itu memang ditujukan kepada PDI Perjuangan?
Ketika PMK memutuskan kalah.
Gua membuka cerita sejarah lagi.
Tapi kemudian lu bilang tidak pernah ada yang ditangkap.
Ibu Megawati itu pernah mengajak Pak Prabowo bersama-sama.
Jadi Anda nggak kontekstual kalau Bukan soal.
Sekarang komitmen Pak Prabowo terhadap Bagaimana kemudian
Ada putusannya dan sebagainya.
Kita kembali saja pada temanya tentang mengganggu. Harus dilanjutkan memang.
Pak Prabowo terhadap demokrasi hari ini terus dijaga beliau.
Komitmen Pak Prabowo terhadap demokrasi itu tetap tinggi.
Nggak bisa lu berbicara tentang demokrasi itu dalam rentang waktu 1, 2, 3 minggu,
Ini berbedanya perspektif Pak Prabowo.

Prabowo mau berhenti membangun nalar politik kita pakai nalar politik antagonis. Yang kemudian.
Pak Prabowo itu mau melakukan cancel culture yang dibahas oleh Kompas.
Jadi cancel culture itu tidak elok.
Maka nanti kita akan temukan dalam sejarah Indonesia, kita akan terus saling mengutuk.
Rejimnya Ibu Megawati mengutuk rejim sebelumnya.
Rejimnya Pak SBY mengutuk sebelumnya.
Kemudian sebelumnya akhirnya kita jadi rejim bangsa yang terkutuk karena terus saling mengutuk.
Kita jadi membangun cancel culture.
Kemudian ada putusan MK, lalu satu dibilang kalah.
Jangan katanya mengutuk, rusa ya kagak.
Putusan MK lalu MD3 dirubah.
Jadi jangan ajari kita tentang bagaimana berpolitik dengan baik dan benar.
Oke, tapi yang gue sampaikan sama lu, jangan terlalu memoles ya sesuatu secara berlebihan.
Karena memori kolektif rakyat juga punya ingatan yang panjang.
Sebetulnya kalau bagi PKB ini dialamatkan kepada siapa sih?
Ya, mudah-mudahan gak ada alamat palsu.
Jadi kita bukan mencari mau di alamat siapa.
Kalau Pak Prabowo itu bukan presiden yang terpilih, saya kira kata-kata semacam itu memang biasa ya.
Jadi bahkan di kalangan teman-teman kita itu suka bikin guyonan.
Lu kalau nggak bisa bantu nggak usah ganggu deh.
Tapi kan nggak punya efek dan punya dampak apa pun gitu.
Jadi karena Pak Prabowo ini adalah presiden terpilih yang konon kemarin itu didukung oleh 96 juta rakyat Indonesia.
Tentu kemudian ini punya dampak yang sangat serius.
Apakah kemudian ini memberikan sinyal yang akan bisa dengan mudah ditangkap oleh banyak pihak sebagai sebuah model?
Di mana Pak Prabowo nanti ketika memimpin pemerintahan ini akan mengembangkan pola-pola komunikasi yang memang ya satu arah seperti itu.
Jadi sifatnya satu kerjasama, satu gangguan.
Kalau tadi Mas Gandil bilang ya bahwa ada nalar antagonistik yang itu sebenarnya ingin diputus gitu.
Tetapi memang pada saat yang lain Pak Prabowo juga mengembangkan itu dengan pernyataan ini gitu.
Saya kira memiliki pengalaman pahit ya, atau kita lah sebagian besar rakyat Indonesia masih punya memori yang mungkin tidak terlalu menyenangkan di era Orde Baru.
Ketika bagaimana pemerintah Orde Baru pada waktu itu demi suksesnya pembangunan, lalu kemudian meniadakan semua unsur-unsur di masyarakat untuk bersikap kritis terhadap pemerintah.
Ini yang kemudian kita tidak ingin terulang.
Tapi bukan kemudian kita mencurigai.
Hal seperti ini yang kemudian harus kita jaga bersama.
Kalau semangat gotong royong itu saya kira setiap entitas politik akan punya gestur yang bisa berbeda.
Yang namanya partai politik berbeda kan bukan juga teroris. Ya, oke, dulu gini. Sebentar, Bung Adian. Ya, gini.